Informasi lainnya, tim hukum pasangan Anies Muhaimin.
Daftarkan gugatan perselisihan hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi pada Kamis kemarin.
Ketua Tim Hukum Amin menyebut permohonan gugatan hasil Pilpres ke MK.
Dilengkapi dengan bukti dan sejumlah saksi.
Permintaan utama tim Amin adalah Pilpres 2024 diulang.
Tanpa diikuti pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Jadi yang kami sampaikan dalam naskah kami.
Intinya adalah permasalahan pencalonan wakil presiden, calon wakil presiden di 02.
Dari awal proses tersebut bermasalah dan lanjutan masalahnya luar biasa.
Calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden.
Sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Jadi seandainya nanti ini diterima sebagai satu argumen yang kuat oleh Mahkamah Konstitusi.
Tentunya kami mengharapkan dilakukan pemungutan suara ulang.
Tanpa diikutin oleh calon wakil presiden 002 yang saat ini.
Pasangan Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Gugatan terhadap keputusan KPU terkait hasil pemilu Presiden 2024.
Ganjar menyebut akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi pada hari Jumat atau Sabtu.
Menurut Ganjar, gugatan ini merupakan momentum yang bisa digunakan Majelis Hakim MK.
Tim Ganjar Mahfud sudah bersepakat.
Kalaulah semuanya ini harus diluruskan.
Agar demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Maka benteng terakhirnya adalah Mahkamah Konstitusi.
Dan kami sudah menyiapkan tim dari tim hukum.
Untuk segera kita menyampaikan seluruh yang ada.
Mahkamah Konstitusi menyebut baru ada satu pelaporan.
Sementara untuk hasil pemilihan legislatif.
Belum ada laporan gugatan yang masuk ke MK.
Pengajuan gugatan hasil pemilu 2024.
Maksimal dilakukan sampai 3 hari.
Setelah pengumuman hasil pemilu dari KPU.
Menyatakan telah menerima hasil pemilu 2024.
Yang telah diumumkan Komisi Pemilihan Umum KPU.
Menyampaikan ucapan selamat kepada Prabowo Subianto.
Yang menang dalam pemilihan presiden.
Telah ditetapkan dan kita sepakatin bersama.
Dalam kehidupan politik kenegaraan.
Menyatakan menerima hasil pemilu tahun 2024.
Yang telah dilaksanakan pada tanggal 14 Februari 2024 yang lalu.
Partai Nasdem juga mengucapkan selamat.
Kepada pasangan Prabowo Subianto.
Dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pemenang Pilpres.